Oke, gimana Pak kesannya perjuangan anak-anak ini Pak?
Ya, pertama kami ucapkan selamat kepada Coach Indra Sjafri dan semua pemain Timnas U19 yang telah menunjukkan skill terbaiknya.
Baik individual maupun tim sudah kelihatan sebagai timnas yang kuat.
Dan tadi tidak hanya bertahan, tapi juga bisa menyerang dan bahkan mengobrak-abrik kekuatan lawan secara luar biasa.
Dan tentu saya melihat bahwa pertahanan Myanmar akhirnya jebol dengan skor 2.
Ini sebuah kebanggaan dan saya berharap tidak hanya menang kali ini bersama melawan Myanmar.
Tapi saya berharap timnas Indonesia menjadi juara AFF.
Dan yang paling penting, tempat ini sangat beruntung, sangat menguntungkan kita semua.
Ini. Ya. Makasih. Makasih.
Yang penting itu, Mas Andi.